Kami dari guru SMP 15 seperti inilah kami ditekan.
Inilah video viral saat sejumlah guru SMP Negeri 15 Medan menangis karena belum menerima gaji.
Video itu dibuat pada 8 September lalu.
33 guru di SMP Negeri 15 terlambat menerima gaji.
Padahal seharusnya mereka menerima gaji pada tanggal 1 setiap bulannya.
Keterlambatan gaji itu disebabkan Kepala Sekolah SMP Negeri 15 sedang berupaya mengurus administrasi pemisahan 8 guru yang dianggap bermasalah untuk tidak menerima gaji.
Namun hal itu tidak diizinkan Dinas Pendidikan Kota Medan.
Para guru SMP Negeri 15 menyatakan sejak kepala sekolah baru bertugas di pertengahan Maret lalu, mereka sudah mendapatkan perlakuan yang kurang baik.
Mereka kerap mendapat perkataan kasar dari kepala sekolah.
Puncaknya adalah keterlambatan gaji pada awal September.
Hingga Senin, para guru masih merasa mendapat perlakuan tak baik dari kepala sekolah.
Sehingga mereka merasa tak lagi harmonis dalam melaksanakan penyelenggaraan pendidikan di sekolah.
Selama 6 bulan itu kami sudah menahankan bagaimana ditekan, dimaki, dipermalukan, aduh nggak tahu lah segala macam ucapan secara verbal.
Nah, saya kecewa. Kecewanya begini, catatan kerja saya itu yang harusnya minimal nilainya 6.000 karena dia tidak mau cek lagi sejak tanggal 7 Agustus.
Ya otomatis Pak, uang makan saya nggak cair.
Kepala Sekolah SMP Negeri 15 Medan mengaku telah meminta maaf pada guru yang terlambat menerima gaji karena ia sempat cuti dan terjadi pergantian bendahara.
Ditambah ia mengurus penundaan gaji bagi guru yang melanggar aturan mengajar.
Namun setelah tidak mendapat izin dari Dinas Pendidikan Kota Medan, pada tanggal 8 September sore, semua gaji sudah dibayarkan.
Menurut kepala sekolah, saat ini sedang melakukan perbaikan kinerja guru di sekolahnya karena masih ada guru yang bekerja ganda di sekolah lain dan ada guru yang bolos mengajar.
Kami guru mempunyai jam kerja 40 jam dalam satu minggu.
Itu sudah saya informasikan melalui rapat, Pak.
Jadi menurut pengamatan saya, memang ada sih banyak kemarin itu di awal-awal itu ada banyak.
Cuma saya lakukan pendekatan persuasif, berubah yang lain ini.
Tapi kalau yang apa ini, kalau yang 8 guru ini masih.
Terutama yang ini, yang double job tadi.
Pasca keterlambatan gaji semua guru SMP Negeri 15 Medan, Dinas Pendidikan setempat telah memberikan sanksi pembinaan disiplin pada kepala sekolah.
Sehingga konflik ini sudah dianggap tuntas dan selesai setelah para guru dan kepala sekolah dipertemukan.
Sedangkan sejumlah guru yang diduga melanggar aturan mengajar juga akan diberi hukuman sesuai aturan ASN.
Nah, walaupun seperti itu, tindakan yang dilakukan kepala sekolah tidak kita benarkan karena berakibat atau berdampak kepada seluruh guru.
Dan kepada kepala sekolah sudah kita berikan sanksi pembinaan disiplin dalam bentuk teguran.
Nah, untuk selanjutnya tentunya kita juga akan
Support kepala sekolah dalam rangka untuk melakukan pembinaan disiplin di sekolah tersebut. Nah, ini.
Hingga Senin, proses belajar mengajar di sekolah SMP Negeri 15 Medan berjalan seperti biasa.
Para murid belajar di kelas pada jam pelajaran dan bermain di luar kelas pada jam istirahat atau jam olahraga.
Namun hubungan para guru dan kepala sekolah tampak tak lagi harmonis.
Para guru berharap Dinas Pendidikan Kota Medan segera mengganti kepala sekolah mereka dengan yang baru. Agus.